Kompas TV, Saudara, meraih penghargaan karya jurnalistik dalam program Cerita Militer.
Penghargaan disampaikan dalam rapat koordinasi teknis TNI Manunggal Membangun Desa.
Di Markas Besar TNI Angkatan Darat Gambir, Jakarta Pusat pada 30 April 2000.
Karya jurnalistik jurnalis Kompas TV Victor Hitler Siagian berjudul.
Program TNI Manunggal Membangun Desa oleh Kodim 0509 Bekasi, Jawa Barat.
Menyabet peringkat pertama karya media elektronik.
Penghargaan langsung disampaikan Wakil Asisten Teritorial KSAD Brigjen TNI Terry Tresna.
Dalam Rakornis itu, TNI juga merancang program serupa untuk diteruskan ke daerah lainnya.
Tahun ini, mulai tahun ini dan seterusnya, insya Allah tiap tahun itu ada 4 kali untuk TMMD. Nah, khusus untuk TMMD 120 tahun anggaran 2024,
Ini yang kedua ya, tahap kedua ini di bulan Mei ini yang direncanakan nanti akan mulai dibuka pelaksananya tanggal.
Mei 2024 sampai dengan tanggal 6 Juni 2024.
Kurang lebih selama satu bulan dan akan dilaksanakan di 50 satgas di seluruh Indonesia.
Baik itu kesalahannya baik secara fisik maupun secara non fisik.
TMMD ini yang memang kita setiap tahun diadakan, dilaksanakan di seluruh wilayah Indonesia.
Tentunya bekerjasama dengan pemerintah daerah setempat, ya, daripada Pak Bupati, Wali Kota.
Juga instansi terkait yang ada.
Di kementerian-kementerian baik secara kementerian lembaga maupun non kelembagaan.